Di masa transisi dari PSBB ke kenormalan baru, sejumlah tempat makan telah memperlakukan dine-in atau makan di tempat.
Meski begitu, tiap rumah makan diwajibkan untuk menerapkan protokol kesehatan.
Menjaga sanitasi kebersihan tempat makan.
Mengurangi kapasitas maksimal konsumen, hingga pengaturan jarak antar konsumen dan pelayan.
Demi menjaga kesehatan dan keamanan bersama, Aceh Connection di kawasan Bendungan Hilir, Jakarta Pusat.
Menerapkan protokol kesehatan pencegahan penularan COVID-19 di area restoran.
Karyawan wajib menggunakan masker, pelindung muka, sarung tangan,
Mengecek suhu tubuh dan kesehatan secara berkala.
Serta menggunakan bahan baku makanan yang higienis.
Restoran khas Serambi Mekah ini juga membatasi kapasitas jumlah pengunjung hingga 50%.
Dan sebagai upaya
Menjaga jarak aman, tiap meja juga dipasang kaca akrilik antar kursi.
Awalnya aneh sih ya, awalnya aneh.
Ngomong kayaknya harus teriak-teriak gitu kan.
Nggak bisa kayak biasanya gitu, cuman ya biar aman lah.
Sekat akrilik ini rutin dibersihkan dengan disinfektan saat berganti pengunjung.
Pelaspas Dharma Wangsa Jakarta Selatan juga menerapkan tempat makan dengan protokol kesehatan new normal COVID-19.
Bagi konsumen yang makan di tempat.
Sebelum masuk area makan, karyawan dan pengunjung diwajibkan memakai masker dan diukur suhu tubuh.
Sebelum pengunjung duduk, meja dibersihkan ulang dengan disinfektan.
Upaya untuk meminimalisir kontak fisik saat memesan makanan.
Pengunjung dapat melihat menu melalui media sosial Instagram.
Beberapa booth makan di sini juga hanya memperbolehkan

Pembayarannya pun dianjurkan tanpa uang tunai.
beberapa booth makan di sini juga memiliki perangkat yang berkaitan dengan kesehatan
di sini juga hanya memperbolehkan satu orang pengunjung di dalam ruangan

Mungkin lebih prefer untuk take away.
Meskipun sudah bisa menyantap makanan favorit di restoran,
Pastikan Anda selalu patuhi protokol kesehatan agar terbebas dari infeksi COVID-19.
Indrayani Laksmi,
Tonga Pebro, Jakarta.